Relawan Ganjar Pranowo Sahabat Ganjar mengadakan senam sehat di kawasan Kota Semarang.
Pada minggu kemarin usai senam, relawan yang tergabung dalam kelompok senam melakukan deklarasi dukungan kepada Ganjar Pranowo untuk Pilpres 2024 mendatang.
Relawan Sahabat Ganjar mengadakan senam sehat di kawasan Kota Semarang pada Minggu 9 Oktober.
Acara tersebut turut dihadiri Ketua DPW Jateng Parikesit Sosro Diharjo.
Berbagai alunan musik mengiringi jalannya kegiatan senam.
Instruktur senam memimpin dengan semangat di setiap gerakannya.
Acara untuk hari ini sangat meriah, ramai, dan semua peserta di Senam Sahabat Ganjar.
Sangat, gimana ya, dia sangat antusias untuk kita sehat gitu.
Pesannya buat Pak Ganjar, tetap semangat ya Pak. Pokoknya kita support dari warga sini.
Jateng kita support Pak Ganjar untuk jadi presiden 2024.
Semangat Pak Ganjar.
Terima kasih untuk sahabat Ganjar karena sudah mengadakan senam sehat bersama.
Setelah kegiatan senam, para peserta yang hadir berkumpul untuk mendeklarasikan dukungannya kepada Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024 mendatang.
Deklarasi dukungan ini dipimpin oleh Ketua DPC Kota Semarang, Tina Indrawati.
Pilih Ganjar.
Yang benar, pilih Ganjar.
Yang benar. Pilih Ganjar.
Siapa Ganjar? Presiden 2024. Kegiatan.
Setelah kegiatan senam, jajaran DPW Jateng dan DPC Kota Semarang melanjutkan kegiatannya dengan hadir pada deklarasi dukungan yang dilakukan para ojek online di kawasan lapangan Sigandu, Kecamatan Candasari.
Hari ini Sahabat Ganjar Kota Semarang mengadakan dua kegiatan.
Kegiatan pertama di pagi hari kita mengadakan senam sehat bersama.
Komunitas Senam Kota Semarang.
Senam sehat tersebut berlangsung di Kick Off Mini Soccer.
Di daerah Graha Candi Golf.
Terus dilanjutkan di acara kedua, deklarasi ojek online.
Di Jangli Krajan, Kota Semarang.
Harapan sahabat Ganjar ke depan.
Semoga seluruh warga Semarang memilih Pak Ganjar di tahun 2024.
Dengan adanya kegiatan ini, sahabat Ganjar berharap.
Agar warga dapat mengenal sosok Ganjar Pranowo lebih dalam.
Dan kemudian mendukung Ganjar menjadi pemimpin Indonesia pada tahun 2024.